Keenam pelaku penyiksaan satwa langka simpai dan surili ini.
Hanya bisa tertunduk ketika ditangkap petugas BKSDA dan Ditreskrimsus Polda Sumatera Barat.
Aksi mereka menyiksa satwa dilindungi ini sempat beredar luas. Dalam video berdurasi 20.
Detik, empat pelaku menangkap seekor simpai di sebuah pinggir sungai. Terdengar suara tertawa.
Kencang saat seorang di antaranya memegang ekor satwa ini. Hewan malang ini meronta saat ekornya ditarik.
Dengan kencang. Kepada petugas, mereka mengaku memiliki peran masing-masing. Antara lain, pelaku.
Berinisial A bertindak sebagai perekam video, lalu ada MR yang memegang satwa, HF bertindak memegang.
Karung. Saat ini kepada para pelaku telah dilakukan pemeriksaan dan juga telah dilakukan pembinaan.
Dan membuat surat perjanjian.
Atau pernyataan untuk tidak mengulang lagi perbuatannya. Dari kelima orang yang ada di.
Dalam video tersebut yang direkam pada tanggal 14 Januari 2021 bersama ini kami mengakui.
Salah dan khilaf, dan kami mohon maaf atas tindakan yang kami perbuat tersebut.
Berakibatkannya viral video tersebut dan membuat kegaduhan. Simpai atau surili Sumatera adalah salah
Satu satwa endemik Pulau Sumatera. Daerah sebaran satwa ini terbatas di Pulau Sumatera. John Nedi Kambang.
Padang, Sumatera Barat.